Mungkin balik ke sana.
Abah sama Ema ada di sini.
Emang ribut apa sih, A?
Anak kabur nggak mungkin ribut kecil.
Udah cari ke rumah teman-temannya?
Udah lapor polisi?
Kali 24 jam. Kalau nanti siang Febri belum pulang,
Cepat kasih tahu Esi.
Kumaha Kang Aceng?
Gak ada yang tahu, oi, Kos.
Belum ketemu, Mak.
Ayo atuh masuk ke dalam.
Saya teh udah tanya sama semua orang di Cibarengkok.
Katanya nggak ada yang pernah ngeliat Febri.
Guru-gurunya apa lagi?
Apa Febri punya Facebook?
Mungkin Edward tahu.
Edward sudah tidur.
Ini sudah tengah malam, Kum.
Saya harus cari ke mana ya, Bu Dokter?
Agak susah juga.
Febri juga itu anaknya keras kepala.
Tapi Febri itu anak yang cerdas, Pak.
Jadi saya takutnya.
Kalau dia itu sudah merencanakan.
Dari jauh-jauh hari.
Bukan begitu, Pak.
Ke mana? Mau nyari Febri. Emangnya anak kamu tidak ikut, Doi?
Itu Kang Dadang ada di rumah.
Besok kan ke arena fantasi ya tukang dadang.
Menurut kamu Febri pergi ke mana ya?
Nanya si Idoi.
Kok mukanya ke sini?
Ya nggak ke mana-mana.
Kan dari tadi kita masih di sini aja.
Udah subuh.

Mak ngantuk, Kum.
Emak permisi dulu ya. Makasih.
Kalau gitu saya juga sekalian pamit ya, Pak Akum.
Mudah-mudahan besok Febrinya udah pulang ya, Pak.
Saya permisi dulu.
Iya, Kang Kusoy.
Febri udah pulang?
Udah cari ke teman-temannya?
Udah, tapi tidak ketemu.
Pasti ada apa-apa di rumah.
Tadi pagi Aa marah.
Dia ke rumah Abah pas Aa jemput.
Telepon Abah, mungkin balik ke sana.
Abah sama Ema ada di sini.
Emang ribut apa sih, A?
Anak kabur nggak mungkin ribut kecil.
Udah cari ke rumah teman-temannya?
Udah lapor polisi?

1 kali 24 jam.
cepet kasih tau esy
Kita sholat subuh di musola.
Seperti yang kita semua ketahui.
Febri belum pulang.
Mari sama-sama kita berdoa.
Semoga Febriana binti Sarkum.
Dalam keadaan selamat dan sehat.
Bacakan doanya.
Kamu mulai harus dididik.
Untuk bertanggung jawab.
Dalam keadaan seperti ini.
Tidak ada doa khusus, Pak Ustadz.